Oke. Suka. Suka banget.
Agak beda sih, tapi kayaknya ini justru lebih aman ya karena kopinya tuh nggak terlalu strong.
Jadi buat yang punya maag atau asam lambung ini akan jauh lebih aman.
Tujuannya memang itu sih sebetulnya.
Rumah sakit, lo jangan buat gua nunggu lama-lama. Ntar gua masuk ke dalam ruangan lo.
Kayaknya gue kenal.
Kenal siapa ya?
Kayak temennya Roy deh.
Iya, dia Daniel.
Lo Danir bukan?
Tapi terakhir gue denger lo di penjara ya?
Lu udah keluar?
Ya, bisa dibilang itu benar-benar masa lalu yang kelam buat gue.
Ya, pelajaran buat gue lah untuk jadi orang yang jauh lebih baik lagi.
Gue lagi nganterin nyokap berobat.
Dia lagi demam sih.
Terus sekarang gue menebus obat.
Kalau lu ngapain di sini?
Lu juga sakit?
Ya kagak lah, lu liat gue sehat kayak begini.
Temen gue kerja di sini.
Gue jemput ke sini.
Kalau nggak salah ya seingat gua nih.
Lo pernah punya band kan?
Bener nggak sih?
Lo masih sering gak sih kumpul-kumpul mungkin latihan gitu?
Atau mungkin tour ke mana gitu, masih nggak sih?
Gue sih masih ngeband.
Cuma nggak di Rainbow Band lagi.
Gue ngantiin posisinya Roy karena dia meninggal.
Peristiwa meninggal Roy itu pelik banget ya.
Gue gak nyangka.
Andin yang jadi terpidana.
Tapi bukan Andin pembunuh yang sebenarnya.
Lo kenal sama Andin juga?
Awalnya gue pikir Andin yang ngebunuh Roy.
Tapi setelah Bang Al jelasin semuanya,
Ternyata juga mereka lagi mencari pembunuh yang sebenarnya.
Alhamdulillah sih kalau emang lu udah sedikit percaya kalau bukan Andin pelakunya.
Lu tau kan Roy sahabat gue.
Gue deket banget sama Roy.
Gue gak akan pernah tinggal diam.
Gue bakal cari tahu siapa pelaku yang sebenarnya.
Lu juga nyelidikin masalah ini?
Ini kalau gue boleh tahu nih.
Gak banyak sih.
Dia cuma jelasin kalau Andin itu bukan pembunuhnya Roy.
Dan dia juga nanya.
Masalah gue ngeliat Roy sama Elsa keluar di Cabana Night.
Lo gak salah lihat apa?
Gue tanya sama Elsa.
Tapi kata Elsa itu bukan dia.
Jadi Elsa udah ketemu sama Daniel.
Eh, kalau gitu udah dulu ya.
Nyokap gue udah nunggu lama.
Kalau begitu salam buat nyokap lu ya.
Makasih ya, Ngga.
Elsa ketemu sama Roy di Cabana.
Ini ada beberapa varian baru di sini.
Latte, tapi lebih sedikit.
Apa yang mesti diperbaiki.
Agak beda sih.
Ini justru lebih aman ya.
Karena kopinya tuh nggak terlalu strong.
Jadi buat yang punya maag.
Atau asam lambung, ini akan jauh lebih aman.
Tujuannya memang itu sih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak sibuk nggak?
Saya mau minta maaf, Pak.
Saya dan anak-anak Unicorn Brand.
Merasa nggak enak banget sama Bapak.
Karena udah nolak manggung di kafenya Bapak.
Waktu itu kita lagi kesel banget, Pak.
Tapi setelah diberitahu abangnya Roy.
Ternyata bukan Andin yang bersalah dalam kasus pembunuhan.

ternyata bukan andin yang bersalah dalam kasus pembunuhan kursi ini

Saya juga senang.
Kamu dan anggota yang lain sudah percaya.
Kalau Andin bukan pembunuhnya.
Roy.
Makasih banyak ya, Pak.
Ya, nanti kalau ada live music di sini lagi.
Dan Unicorn Band manggung di sini lagi.
Salam buat anggota yang lain.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lega deh gue udah minta maaf ke Pak Surya soal hal ini.
Teman-teman Roy sekarang ini juga sudah percaya.
Kalau Andin tidak bersalah.
Semakin banyak yang percaya pada Andin.
Dan aku dalam posisi terjepit seperti ini.
Aku gak mampu mengatakan perbuatan Elsa.
Karena aku nggak sanggup melihat Elsa menderita.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak. No. No. Elsa.
Silakan duduk. Ayo, ayo, sayang. Papa mau nanya.
Sama kalian. Ada apa sebenarnya?
Nino, kamu minta mama untuk nahan Elsa supaya nggak pergi.
Jadi gini, Pak.
Awalnya aku nggak percaya dengan Elsa.
Karena Elsa pergi tanpa minta izin sama aku.
Padahal dia bilang sebelumnya.
Kalau dia nggak ke mana-mana.
Makanya aku minta tolong mama untuk tahan dia.
Karena begitu Elsa mau pergi, aku mau ikutin.
Ternyata Elsa pergi untuk ketemu dengan Andi.
Ya singkat cerita.
Ternyata Elsa tuh dijebak sama Andin.
Loh, kenapa? Kenapa Andin harus ngejebak Elsa?
andin dan aldebaran
Andin dan Aldebaran.
mereka menuduh elsa kalau
Mereka menuduh Elsa kalau.
Kalau selama ini.
kalau selama ini
Elsa lah pelaku pembunuhan.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa Andin bisa seperti itu sama Elsa?
Sama adiknya sendiri.
Kok Andin bisa tega sih sama kamu, Elsa?
Aku.
Kenapa Mbak Andin bisa setega itu sama aku?

kenapa mbak andin bisa setegak itu sama aku
Tapi aku rasa.
Kalau Mbak Andin itu sebenarnya cuma pengen ngebuktiin ke Tante Rosa.
Ke mama mertuanya.
Kalau bukan dia pelakunya.
bukan dia pelakunya
Jadi dicari orang lain.
Buat ditunjukin ke Tante Rosa.
Tapi ternyata aku.